Ih, kok abah malah telepon kamu sih, bukan telepon aku?
Ya ampun, kasihan banget sih lo.
Angel. Jadi lo gagal berangkat ke Hongkong gara-gara si Boy gak ke sana?
Iya iyalah. Ngapain gue capek-capek sendirian gabut-gabut ke Hongkong, tau gak?
Gue kan pergi ke sana karena Boy ke sana. Kalau dia pulang, ya mending gue ikut pulang.
Ya, terus tiketnya hangus dong.
Ih, mendingan buat gue aja.
Iu, Mita, malu-maluin banget sih temenan sama lo.
Jangan kayak orang susah deh, ke Hongkong doang aja ribet banget sih.
Gue juga udah gak peduli ya soal Hongkong apa kek.
Yang gue pedulin adalah liburan ini gue harus berdua sama Boy. Gitu.
Ya kali sih, Angel. Secara ini tuh liburan.
Dan gue yakin banget Boy dan Reva bakal selalu bersama kayak magnet.
Iya betul tuh, secara gue denger gosip-gosipnya itu Reva tuh bakal dipindahin ke asrama sama bokapnya.
Gue juga denger sih.
Tapi emang beneran? Bukannya cuma gosip ya?
Mendingan lo tanya deh sama nyokap tirinya Reva.
Iya juga ya. Coba gue telepon gue pastiin.
Dan bakal gue pastiin juga kalau gue bakal kerja sama sama mamanya Reva.
Dan gue juga bakal pastiin kalau selama liburan ini Reva bakal dikunci di rumahnya.
Ya ampun Mita, kalau gagal namanya bukan Angel.
Lihat aja nih, gue telepon si mama tiri yang kayak ondel-ondel itu.
Ah, gue punya ide, gue punya ide. Mendingan lo samperin aja ke rumahnya, ya kan?
Alhamdulillah. Mama dengernya seneng banget, sayang.
Ah, kamu akhirnya hamil juga. Mama punya cucu dong kalau kayak gitu.
Aduh, Mama ini gimana sih? Justru Adriana nelfon Mama itu karena Adriana pengen cerita.
Curhat sama mama bahwa Adriana itu gak pengen hamil dan gak pengen punya anak dari Mas B.
Dan Adriana pengen gugurin kandungan Adriana ini, Ma.
Gugurin? Kenapa kamu mau gugurin sih?
Iyalah Mama, Mama kan tahu sendiri Adriana gak mau punya anak dari Mas.
Ya Ma, kalau Mama kan tahu kalau Adriana ini mau ceraiin Mas B.
Ya kan, Ma? Kalau Adriana ceraiin Mas B, Adriana gak bakalan bisa nikah sama Boy kalau Adriana punya anak rep.
Boy gak akan mau nerima janda yang udah punya anak, Ma.
Mama gak setuju kamu gugurin kandungan. Lagi pula itu kan darah dagingnya Pak B.
Dan kalau kamu punya anak dari Pak B, otomatis kamu lebih gampang untuk nguasain semua hartanya Pak B.
Aduh, gak mikir ya kamu ya. Mana sih gak pinter-pinter juga.
Oh, sorry mah. Sorry kalau soal itu Adriana nggak setuju.
Mama tahu kan, harta yang udah kita dapetin dari Mas B itu udah lebih dari cukup.
Mama udah dapat rumah. Dan kehidupan Mama dengan dia sekarang udah jauh lebih layak, Ma. Jauh lebih layak.
Dan sekarang waktunya Mama tuh nurutin apa maunya Adriana.
Adriana gak mau punya anak dari Mas B, ya. Adriana mau cerai sama Mas B dan Adriana mau balikan lagi sama Boy.
Mau balikan lagi sama Boy dan Mama harus nurutin keinginannya Adriana.
Udah saatnya, Ma. Udah gak ada lagi kayak gitu. Adriana cuma mau sama Boy, bukan B. Boy bukan B, Ma.
Adriana, Adriana, boy lagi, boy lagi yang kamu pikirin. Gak penting banget kamu mikirin anak ingusan yang gak punya masa depan.
Udah jelas-jelas dapet pengusaha kaya raya. Kurang apa lagi sih Adriana, hidup kamu kan udah enak.
Oke, terserah Mama mau ngomong apa. Terserah Mama.
Yang jelas Adriana akan tetap menggugurkan kandungan Adriana ini.
Enggak, Mama nggak setuju. Adriana, jangan Adriana.
Matiin sih ini anak.
Kesel banget sih sama mama. Gimana sih, seharusnya mama bantuin aku dong. Aku gak mau punya anak dari Mas B.
Gimana sih? Ih, tapi pokoknya gue bersumpah ya, gue akan balikan lagi sama Boy secepatnya.
Hei sayang, Mas cariin kamu ke mana-mana, taunya ada di sini. Lagi ngapain di sini, sayang?
Cari udara segar, Mas.
Iya sih, udaranya segar. Tapi kenapa nggak masuk aja ke dalam? Kan di balkon atau di taman belakang juga udaranya segar. Mas jamin deh, di mana-mana segar.
Aku lagi pengen di sini, Mas.
Saya, Mas benar-benar merasa terharu. Karena Mas yakin yang membuat kamu tetap kekeh pingin di sini adalah bawaan jagoan yang ada di perut kamu.
Biasalah orang hamil kan biasanya suka ada aneh-aneh. Bahasa kerennya bawaan orok.
Ih, bener-bener gak bisa baca situasi ya nih aki-aki. Gue kan lagi bete.
Bete soal kehamilan. Eh, dia malah bilang jagoan lah, ah, bawa orok lah. Mana tuh orok?
Sayang, kamu kenapa ngelamun terus? Lagi mikirin apa sih?
Nggak ada. Kalau nggak ada, ayo kita masuk.
Mas duluan, ntar aku masuk kok.
Gak mau dong, pingin berdua. Kan Mas masih jagain juga jagoan Mas yang ada di perut kamu. Ayo sayang.
Ah, iya, iya. Oh, hati-hati banget nih.
Yan, untungnya si Boy mau ke sini. Makanannya enak-enak, Yan.
Ya Tristan, gua boleh nambah ya abis ini?
Boleh, Dok. Kalau mau, lo pesen aja lagi sebanyak yang lo mau, oke?
Nggak adil nih, masa Dado doang yang boleh nambah. Gue juga mau.
Lu juga boleh, Yan. Pokoknya semuanya yang mau nambah, pesen aja lagi. Oke?
Mantep tuh gitu dong. Itu baru namanya brother.

gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Udah.
gak ada apa apa
Kenyang.
Siapa sih nelfon?
Lempung punya dua sayap.
Abah.
gak ada apa apa
Aku biasa makan.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
siapa sih yang telepon
Kadang-kadang kalau di pinggir jalan makan luput deh. Makan.
Halo, assalamualaikum, Bah.
Kok siapa tahu?
Jangan-jangan dia ada di sini.
Berani-beraninya kamu pegang tangan anak saya.
Kamu pikir saya tidak lihat?
dari mana sih emang ya mbah
Ngawadul lagi sama orang tua.
Saya teh bisa ngeliat dari sini.
Saya lihat dari penerawangan saya.
Gue yakin si Abah ada di sekitar sini nih.
Eh, kalau dia mah aja kamu jawab.
Saya ini nggak pegang-pegang tangannya Raya.
Saya baru mau megang.
Ah, berarti kamu sudah ada.

kamu bukan murid tau

kurang ajar kamu berani beraninya pegang tangan anak saya
kamu bukan murid tau
kamu sudah ada niat kemon

kamu bukan murid tau